Kapolri Jenderal Listyo Sigit mengungkapkan kronologi awal penembakan Brigadir Yosua dalam rapat kerja dengan Komisi 3 DPR RI pada Rabu siang.
Disebutkan bahwa Ferdy Sambo merekayasa pembunuhan Brigadir Yosua dengan seolah terjadi peristiwa tembak-menembak.
Lebih lanjut, Kapolri juga menambahkan bahwa istri Ferdy Sambo yakni Putri Candrawathi.
Memberikan kesempatan kepada Bharada Richard Eliezer untuk bisa menembak Brigadir Yosua. Kronologis awal yang disampaikan.
Sampaikan bahwa terjadi pelecehan dan tembak-menembak di rumah dinas Duren 3 adalah tidak benar. Terdapat upaya merekayasa TKP sehingga seolah terjadi tembak-menembak. Kemudian peristiwa penembakan yang terjadi di Duren 3 diduga dilakukan dengan perencanaan terlebih dahulu oleh Saudara FS di rumah Saguling yang diketahui oleh Saudara PC dan Saudara Richard. Demikian juga Saudara
PC diduga memberikan kesempatan terhadap peristiwa yang terjadi.
Saudara Richard melakukan penembakan terhadap almarhum Joshua atas perintah Saudara FS.
Di mana disaksikan oleh Ricky, Kuat, Ma'ruf, dengan juga perannya untuk ikut membantu.
Pasca penembakan, FS melakukan penembakan senjata HS milik saudara Joshua ke arah tembok.